Kalau tadi kita lihat suasana Ramadan di Palestina yang cukup menyedihkan.
Sekarang kita ke Swedia.
Bagaimana warga negara Indonesia menjalankan puasa di sana?
Sudah bergabung bersama kita, mahasiswa Indonesia yang saat ini ada di Stockholm,
Halo, selamat pagi, assalamualaikum.
Satu, apa kabar ini? Sehat?
Ini masih malam.
Oh, lagi malam di sana ya. Beda berapa jam kalau gitu sama Indonesia ya?
Beda 5 jam di belakang Indonesia. Oh, beda.
Beda 5 jam, berarti di sana lagi malam, baru selesai tarawih atau bagaimana?
Ya, baru masuk Isya.
Oh, baru masuk Isya ya?
Oke, nah ini gimana sih suasana Ramadan di sana? Coba ceritain ke kami.
Sebenarnya nggak begitu beda sama suasana hari biasa.
Karena di sini kan Muslim itu nggak mayoritas.
Jadi nggak terlalu beda sama hari-hari biasanya.
Tapi menurut saya justru itu yang jadi unik.
Karena biasanya saya di Indonesia.
Merayakan dengan lebih gempita gitu ya.
Di sini jadi biasa aja.
Tapi justru perbedaan itu yang menurut saya jadi bikin saya merasa.
Oh, ternyata begini rasanya gitu.
Oke, berarti di sana juga mayoritas juga bukan muslim begitu ya.
Tapi otomatis itu dong apa namanya untuk mencari makanan untuk sahur, untuk berbuka.
Dan juga untuk ibadah sulit dong atau bagaimana?
Pinter-pinter kita ngakalinnya aja.
Jadi kalau cari makanan kan seperti biasa kita kebanyakan mahasiswa di sini semuanya beli grocery.
Beli bahan-bahan terus masaknya di rumah.
Nah, ini kan juga bisa masak di rumah seperti biasa.
Cuman mungkin jamnya aja.
Karena jamnya di sini agak beda kan.
Kayak misalnya antara buka dan sahur itu cuma sekitar 4 jam.
Bukanya 9.30 terus udah imsak jam 2.30 gitu.
Ya gitu.
Mungkin itu malah bagus karena kita bisa masak satu kali untuk buka dan sahur.
Ini menarik sekali ya.
Hanya punya jarak sekitar 4 jam begitu.
Itu bagaimana puasanya ya?
Tapi ini sejauh ini memang puasanya lancar atau justru ada kendala-kendala begitu?
Soalnya walaupun waktunya panjang, tapi di sini nggak sepanas di Indonesia misalnya. Jadi.
Lebih dingin dan lebih sejuk itu jadi bikin kita nggak cepet aus.
Misalnya kayak gitu juga.
Nah, tadi katanya juga masak sendiri.
Nah, biasanya kira-kira makanan atau menu apa saja sih yang biasanya disiapkan begitu?
Apalagi ini otomatis cuma sehari sekali makan dong kalau begitu ya.
Jadi buka puasa lanjut sahur gitu.
Makanya nggak boleh terlalu kenyang pas bukanya gitu.
Masaknya ya biasa sih.
Masakan Indonesia aja, kayak misalnya ayam goreng, tumis, tempe juga bisa dibeli di sini.
Oke, baiklah, semoga lancar puasanya di sana, apalagi cuma 4 jam untuk bisa menikmati makan dan juga minum.
Itu tadi Satu Cahaya Langit dari Stockholm, Swedia.
Terima kasih atas informasinya.
Tentunya ya kita berharap agar puasanya lancar ya selama Ramadan ini.